Atuh Neng, jangan dago atuh.
Masa dago dambaan Abah.
Jangan ogo atuh, Neng.
Nanti kalau banjir kumaha?
Nanti Abah juga sama Om Dudung yang repot.
Tuh. Neng mah kesel sama Abah.
Kenapa sih Abah jadi kayak gini?
Udah lihat belum foto-foto yang papa kirim ke WA mama?
Udah lihat, Pak.
Aduh papa, papa cocok tau gak?
Kalau mama lihat-lihat lagi nih.
Tuh, kalau mama lihat-lihat lagi.
Papa tuh bisa loh jadi bintang iklan.
Tapi masalahnya kalau untuk bintang iklan obat kuat yang ini.
Udah gak bisa, Pa.
Masalahnya udah sign kontrak sama Abah Berondong Tua.
Tapi papa tenang aja.
Mama itu masih ada orderan iklan yang lain.
Papa cocok tuh jadi bintang iklannya. Gimana? Setuju?
Udah mah model iklan obat kuat si kabayan tua itu.
Ya nggak bisa tahu, Pa.
Semuanya kan ada aturannya, gimana sih?
Mama kan decision makernya.
Bisa diatur dong.
Tapi kok papa maksa sih, Pa? Hah?
Udah, jangan dilanjutin.
Kita lanjutinnya di rumah aja ya, Pak ya.
Soalnya mama lagi meeting nih, gak enak didengerin banyak orang tau.
Udah ya, Pa, udah papa.
Lihat lagi ya fotonya.
Loh, kenapa berhenti di sini, Ref?
Iya Boy, soalnya kan gue udah punya perjanjian sama bokap dan Mahmud gue.
Kalau gue tuh gak boleh bawa teman siapa pun ke rumah.
Biasanya kan lu tuh selalu ngelawan bokap lu lah, ibu tiri lu lah.
Gue tuh udah buat perjanjian sama bokap gue.
Kalau yang masalah bodyguard itu kan nggak dalam perjanjian.
Ya udah, gue akan selalu mendukung lo kok.
Janji itu harus ditepati.
Udah, Neng, biarin.
Mulai sekarang Neng nggak boleh dekat-dekat sama laki itu lagi nih.
Emang kenapa sih, Bah?
Nih, Neng, lihat sendiri.
Atuh Neng, jangan dago atuh.
Nanti kalau banjir kumaha?
Nanti Abah juga sama Om Dudung yang repot.
Neng mah kesel sama Abah.
Kenapa sih Abah jadi kayak gini?
Abah tuh nggak pernah mau cari tahu dulu gitu kebenarannya itu apa.
Abah kalau memvonis orang seenaknya Abah aja.
Mondi itu gak kayak gitu, Bah.
Abah kayak gak tau aja.
Rio itu pasti nyari cara, Bah.
Biar jatuhin Mondi depan Abah.
Rio aja dendam kan sama Abah.
Tuh bukannya tega, Neng.
Abah.
Saya ngelakuin ini semua.
Kumaha atuh, Neng?
Sekarang Abah minta.
Kamu nggak usah deket-deket lagi sama si Kemot ya. Bukan, Abah mah jahat. Eh, bukannya.
Gitu, Neng. Atuh, Neng. Udah tuh, ulah dikekepan. Kayak ngap. Ayo. Jadi gitu, Boy. Jujur.
Posisi gue sekarang lagi kejepit banget.
Kali ini gue bakal cari dia, gue kasih dia pelajaran.

Mendingan lo ajak Sabrina ke rumahnya Abah.
Dan minta Sabrina jelasin semuanya ke Abah.
Boleh juga tuh, Boy.
yaudah kalau gini gue jalan dulu ya
Good luck ya.
Makan hati kalau begini caranya Mama.
Untung punya anak cuma satu kayak begini nih.
Mama tuh udah lewat keles, Mama.
Mama tuh udah tua.
Ampun nih anak buta apa ya?
Masih kencet singset begini dibilang tua.
Kamu apa pengen ya mama mati muda?
Beneran pengen mati nih.
Meli gak mau kok Mama ketemu Tuhan duluan.
Coba Papa pikir deh.
Meli kan selama ini udah nurut sama mama.
Disuruh pindah, nurut.
Disuruh balik nurut.
Tapi Meli masih diomelin.
Jadi kita tuh jadi pindah apa enggak, Mak?
Jadi apa enggak, Ma?
Jadi apa enggak?
Eh, percuma juga kalau pindah ketemunya sama yang gituan juga.
Oncom itu ditemuin di mana-mana kayaknya ya.
Aduh, udahlah nggak usah pindah.
Ngapain juga pindah?
Gak usah pindah, tapi awas aja kamu kalau main sama dia lagi.
Nih, Mama liatin terus nih.
Jangan sampai kamu ketemu sama dia lagi.
Udah sana masuk kamar.
Ih, nggak jadi pindah nih?
Enggak lah, udah.
Ya Allah, makan hati.
Ke mana sih? Bete.
Kamu deh ada 7.
Tidak aktif, tidak aktif, tidak aktif.
Ke mana juga dia?
Gak kangen apa sama gue?
Aduh, keras banget ya.
Ya udah deh, yang ini aja.
Bantal juga lagi.
Handphone gue rusak lagi gara-gara dibanting emak.
Gimana gue ngelepas kangen sama bebek melmel nih.
Gua ke rumah si Boy aja.
Gue pinjem deh handphonenya.
Kalau ke rumah Haikal kasian juga.
Pada gua ke rumah si Boy.
Mending gue minta tolong sama Mondi aja.
Lu dari mana, Yan?
Baru gua minum ya.
Udah, buat lo, buat lo.
Tadinya sih gue pengen nemuin si Boy.
Tapi berhubung ada lo di sini,
Gue mau minta tolong sama lo aja deh.
Masa bensin gua habis mulu.
Ya enggak lah.
Bensin gua kalau habis bensin mulu.
Terus kenapa, Ian?
Gua kan rusak gara-gara dibanting sama emak gua.
Nah, sekarang gua.